Aku pesen spaghetti, aku pesen laksanya, terus aku pesen lagi jus stroberinya.
Terus kamu apa?
Pokoknya udah itu aja dulu ya, Mbak.
Perut lo masih muat.
Ya kita tungguin sampai dia datang.
Halo, Boy. Lo sekarang ke rumah sakit Melati ya.
Si Ian lagi pingsan, dia di ruang IGD sekarang nih.
Iya, tadi kabarnya Ian tuh digebukin sama anak-anak geng motor.
Dan terus penumpang yang bawa Ian ke sini.
Yaudah, yaudah kalau gitu Mon.
gue langsung kesana aja ya
Ian kenapa, Boy?
Ian masuk rumah sakit.
Dia pingsan habis digebukin.
Digebukin siapa, Boy?
Ya kata orang angkot sih katanya digebukin sama geng motor.
Kalau kayak gini terus, Boy.
Kita mesti serang balik, boy.
Sekarang kita nggak boleh sabar lagi.
Habisin si Otang.
Dan si Dado juga.
Nggak ada kata sabar, Boy.
Kita masalah lembek.
Lebih baik kita hajar aja mereka.
Jangan pakai emosi.
Ngapain sih emosi begitu?
Lo ngapain diem aja?
Gue kasian banget sama Ian.
Denger berita Ian sampai kayak gitu.
Siapa yang mau ikut gue ke rumah sakit?
Jangan pakai emosi ya.
Lu denger tuh si Boy tuh.
Jangan pakai emosi.
Yang pantas emosi itu mestinya si Boy.
Ian kan sohibnya banget.
Lu harusnya lebih kuat dari dia, Pak de.
Ngerti gue.
Sampein salam Babe ya.
Sama si Ian.
Ini kalau badan Babe sehat sih pasti Babe kesono deh.
mbak be kesana deh
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
eh mbak be
oh mbak be
oh mbak be

Kemarin itu.
Datang ke sini lagi.
Nih buktinya, lo udah habisin spaghetti, supa sup, terus lo nambah minum lagi.
Dia gak ke sini kan?
Udah cabut ah.
Aduh, lo jangan pergi dong. Lo harus nungguin gue di sini sampai dia datang.
Nih, gue pesenin laksanya buat cemilan kita sambil nunggu.
Makasih ya, gue udah kenyang banget.
Gue udah kenyang banget.
Duh, Epo, masa harus gue jelasin lagi sih?
Gue tuh gak bisa lupain itu cowok.
Ya iya, abis gue tuh gak bisa lupain dia, terus gue inget-inget lagi.
Dia tuh mirip Justin Bieber.
Mbak, aku pesen spaghetti, aku pesen laksanya, terus aku pesen lagi jus stroberinya.
Terus kamu apa?
Pokoknya udah itu aja dulu ya, Mbak.
Perutnya masih muat.
Ya kita tungguin sampai dia datang.
Kurang ajar tuh cewek.
Gue gak terima, Jer.
Emang ngeselin banget sih tuh cewek.
Menurut lo kita harus gimana?
Lu kerahin semua anak-anak Spider.
Kita sisir tempat-tempat parkir.
Kita habisin semua anak-anak buahnya dia.
Kalau perlu, kita rebut lahan parkirnya.
Buat mereka tunduk sama kita.
Roger. Halo, Jer. Dan lu lagi bareng sama

Tempatnya Rey sekarang.
Semuanya di sini. Oke. Gua
Mita, lo tuh bener-bener ya, ya ampun. Lo tuh udah gila apa?
Lo makan banyak banget sampai kekenyangan gini, sampai perut lo sakit.
Untung tuh perut gak meledak.
Epo, lo tuh tega banget sih.
Iya, itu cogan gue, Mas Justin.
Ya elah, Mita.
Perut lo tuh udah sakit gara-gara nungguin tuh cowok.
Masa iya dia ada di rumah sakit?
Tadi gue lihat beneran.
Eh, lo mau diri-diri lagi.
Perut lagi sakit.
Gaya mau diri.
Udah kita periksa.
Mau nengokin si Iyang.
Ke rumah sakit.
Ini kesempatan buat kita, Lex.
Kita serang aja mereka.
Kita tetap ke rencana semula.
Kita habisin mereka.
Satu persatu seperti yang.
Gue udah bilang ke lo.
Gue gak mau dari pihak kita.
Ada jatuh korban.
Hebat juga pikiran lo, Lex.
Lo memang brilian.
Kelicikan lo itu memang tingkat dewa.
Ya, lu tinggal belajar dari gue aja.
Kayaknya dia deh.
Tangan kanan cewek itu.
Dia sasaran kita.

Ini kan orang yang bentrok sama.
Dia kan jago banget.
Apa maksudnya jegat gue di jalanan begini?
Main keroyokan?
Ampun bang, ampun bang.
Sampai jumpa.